Loh, kok kamu bangun sih?
Kamu belum tidur ya?
Kamu mau jujur apa?
Oh, jujur, jujur dong, jujur dong, jujur.
Ini aku udah bersusah payah.
Kurang garamnya dikit.
Jadi tadi menu yang kamu masak.
Sesuai sama merek yang tadi.
Cuma kalau buat aku kan.
Sukanya pedes, jadi kurang pedes.
Nanti lain kali aku akan coba tambahin cabai.
Ada satu hal yang nggak mungkin salah.
Ini kalau salah juga kebangetan Papa.
Ini oke kok, aku ngeliat dari bentuknya aja bener. Coba.
Ini nasinya kering atau?
Harus dong. Aduh, ini saya jadi.
Gak apa-apa, Mama duluan ya.
Kelihatan koma udah habis.
Mbak, Mas, ini Askara baru aja ketiduran.
Kiki nemenin di kamar aja ya, Mbak Mirna nitip makanan.
Kamu kalau mau libur udah boleh loh.
Dia kan mau lamaran, butuh persiapan.
Ya nanti nanti aja deh kalau.
Kalau kerjaan udah selesai, Pak Bos.
Mir, bener katanya Al.
Daripada kamu pulang besok pagi.
Malah nanti waktu kamu keteteran.
Mendingan kamu pulang malam ini.
Jadi besok pagi bisa lebih tenang.

Nanti kalau kerjaan hari ini selesai deh.
Ya kalau pamit kasih tahu tapi.
Kasih Rena.
kamu tau sarang kalo pit
Cuman hari ini ternyata Andin datang bulan.
Maybe you guys can try again. Bisa usaha lagi ya.
Tapi tunggu deh.
Kalau kamu sama Andin berniat untuk kasih adik buat Rena dan Askara.
Apa nanti kalau Andin jadi BA, brand ambassadornya Maharatu?
Dia gak akan kecapean.
Takutnya program hamilnya jadi terganggu.
Akan pasti jadi brand ambassador akan lelah sekali.
Akan capek.

Benar juga yang dibilang sama mama.
Kalau Andin jadi PA buat Maharatu, dia pasti bakal banyak banget kesibukannya.
Bisa-bisa program hamil yang direncanakan malah nggak berhasil.
Apa saya harus cari kandidat lain?
Loh, kok kamu bangun sih?
Kamu belum tidur ya?
Gue lagi usaha buat tidur aja.
Suara kamu berisik semalam, makanya kebangun.
Oh, ya udah balas dulu deh.
Emang kamu denger apa tadi?
Gak percaya sini.
Mau isengin kamu aja.
Ternyata pura-pura tidur.
Kamu lihat kan, dia cuma bilang Mirna ngechat aku.
Dia mau bilang terima kasih dia udah sampai di rumah.
Kamu juga kenapa sih? Ada yang kamu pikirin ya?
Pasti ada yang kamu pikirin.
Kamu lagi ngomong dalam hati tuh pasti.
Udah deh kalau udah apa-apa tuh cerita.
Karena aku udah bilang.
Aku ini rumah buat kamu kan.
Jadi kalau ada apa-apa cerita.
Jadi pendam sendiri nggak baik, nggak bagus.
Mau dilamar. Iya, maaf, Mak.
Lagi. Bagaimana emak nyiapin acaranya kalau cuma sehari?
Ya ala kadarnya aja udah, Mak. Wah, wah, wah.
Bah. Kalau gitu emak nggak setuju.
Emak nggak mau kalau lo dibikin cuma sederhana.
Ya tapi ini kan bukan yang pertama buat Mirna.
Emir, insya Allah ini buat yang terakhir kali.
Ini pan buat acuan lo, buat ke depan lo hidup nanti.
Emak juga bingung. Abis acara lo dadakan sih.
Ih, jangan salahin Mirna, salahin Rijal no.
Dia yang dadakan, bilang yang cepet-cepet.
Emang siapa aja sih yang mau datang?
Keluarganya Rija dateng kan? Berapa orang?
Kayaknya cuma beberapa orang doang deh, Mak.
Nah, tuh kan 5, 6 juga orang.
Kita kudu cepet-cepet siapin semuanya ya.
Lo udah catet belum apa aja tuh yang diperluin?
Nih, lagi nyatet.
Ren, gimana hubungan kamu sama Mbak Bella?
Jalan di tempat gitu.
Kayaknya kemunduran deh, Ma.
Loh, kok gitu sih, Ren?
Sampai jumpa lagi.